Bendahara Umum Gus Irfan yang saya hormati dan betul-betul saya kenal lama dengan beliau.
Sejak saya di PWNU Jawa Timur, masih wakil Rais Am dengan beliau Bapak.
Prabowo mungkin pada tahun 1996-97 beliau datang memenuhi undangan seminar di DWNU.
Saya mendengar betapa arahan-arahan luar biasa, cemerlang dan sangat dibutuhkan di masa-masa yang akan datang saat itu.
Alhamdulillah beliau terpilih sebagai presiden. Tentu kami nantikan arahan-arahan yang cemerlang itu.
Bahkan tahun 2013 saya pernah diundang di Hambalang ya bersama beliau.
Juga cerita banyak tentang NU, tentang.
Bahkan saat itu beliau menyatakan semua anggota dewan dari fraksi Gerindra.
Kalau punya gawe besar, akan saya suruh sowan ke.
PBNU. Minta arahan-arahan dari PBNU.
Ini saya tidak habis berpikir, ini Gerindra, partai yang tidak dilahirkan.

NU-nya dan rasa ingin mendapat dan selalu mendapat katakan bimbingan dan arahan dari PBNU.
Presiden terpilih Mas Gibran Rakabuming.
presiden rgw mas ibran raka guning raka para menteri kabinet indonesia maju yang hadir bapak prabowo subianto bayangan bapak panglima bersama bapak kapolri namanya gabungan menjadi prabowo subianto

Para Ruasa Syuriah provinsi yang hadir dan semua ketua Tanfidziyah se-Indonesia yang hadir.
Banom-banom BBNO semuanya.
Yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, saya idem saja pada Ketua Umum.
Pada hari-hari yang masih dalam suasana fitri.
PBNU mengejar agar kefitrahan yang diperoleh selama satu bulan.
Adalah sebetulnya kita mengenali diri kita pada Ramadan.
Kalau kita ingin mengenal siapa diri kita, ya Ramadan.
Satu bulan.
Membiasakan hal yang tidak biasa.
Dengan harapan semoga Allah menganugerahkan hal-hal yang tidak biasa.
Karena selama ini yang kita minta itu hal yang biasa.
Yang luar biasa, yang tidak biasa belum.
Karena satu bulan kita mampu mengendalikan hal yang tidak biasa menurut nafsu.
Dengan harapan agar kita memperoleh hal-hal yang luar.

Lagi kita harapkan nanti formula-formula apa yang akan di selama 5 tahun.
Dan mungkin selanjutnya dari Bapak Presiden dan Wakil Presiden yang terpilih pada pemilu ini.
Tadi sebutkan bahwa inti daripada kekuasaan.
Tolok ukurnya kemaslahatan pada rakyat.
Manakala ini maslahat untuk rakyat, itulah tasarrufnya para pemimpin-pemimpin.
Oleh karena itu saya tidak panjang-panjang, saya hanya senang dan bergembira Presiden yang
Terpilih memang sudah lama kenal dan sangat NU.
Sekali. Bahkan dulu.
Tahun 2014 di depan Kiai Kiai Sepuh di Pasuruan, di Pondok Pesantren Al-Yasi ini.
Areng-areng. Beliau mengumumkan pada kiai-kiai, saya ini NU. Yang ngetes ke NU-an saya adalah Kiai Miftahul.
Akhyar. Saya jadi malu. Hadirin hadirat rahimakumullah jami'an. Oleh karena itu kita doakan beliau bisa.
Menjalankan amanah yang besar, yang berat, untuk tantangan ini sukses. Kata Imam Ahmad.
Hanbal, "Lau indana du'aun mustajabun la da'autu al sultan." Kalau saya punya doa yang mustajab,
Pada pejabat, pada pemerintah, pada penguasa. Kenapa? Karena kalau didoakan lalu melaksanakan tugas dengan
Baik yang merasakan adalah rakyat semuanya. Rakyat semua. Bahkan ada sebuah riwayat.
Menyatakan adlu sultanin sa'atan khairun min ibadati sab'ina sana. Keadilan penguasa.
Satu jam saja, satu saat saja. Kok dilakukan itu betul adil. Ya, itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun.
Tapi ini tidak berarti membebaskan ibadah yang lain. Jangan lalu saya adil satu saat saja.
Lebih baik 70 tahun daripada ibadah 70 tahun. Ibadah itu masih susuk saya. Ibadah yang lain mulai dulu.
Kemarin menjadikan kita betul-betul.
Mengadakan halal bihalal masih di bulan Syawal.
Mengejar, apalagi ada presiden dan wakil presiden baru.
Dibuka dengan kebaikan-kebaikan.
Sebuah kata hikmah yang menyatakan,
Maka dia akan merasakan pada.
Bisa didapatkan oleh Ibu berdua dan kita semuanya yang hadir.
Ucapan minal aidin sudah tadi.
Untuk saya kurang maaf.
Warahmatullahi wabarakatuh.